Belum lama ini, pengadaan mobil dinas gubernur dan wakil gubernur Sumatera Barat yang harganya paling tinggi 1 miliar rupiah menjadi sorotan.
Tidak hanya itu, renovasi bagian dari rumah dinas Ketua DPRD Sumatera Barat yang mencapai 5,6 miliar turut menjadi perhatian.
Tidak berhenti di situ, Bupati Polewali Mandar beli mobil dinas yang lebih wah, tak main-main.
Ia pakai Mercedes-Benz seri GLS yang harganya di atas 2 miliar rupiah.
Namun, Bupati Andi Ibrahim Masdar mengaku minta maaf dan siap mengembalikan mobil baru tersebut.
Terserahlah, Kabag Umum mau jual kembali silakan.
Berarti siap ya Pak Bupati kalau umpamanya didesak untuk ini jadi polemik di masyarakat?
Oh siap, nggak ada masalah.
Tidak ada masalah. Kalau bilang kembalikan, kembalikan. kembalikan,
Sementara di Penajam.
Paser Utara, Kalimantan Timur.
Proyek pembangunan rumah dinas yang menelan biaya sebesar 34 miliar rupiah turut jadi sorotan.
Rumah jabatan seluas 2 hektar ini berada di kawasan pesisir dan memiliki pemandangan laut yang dilengkapi dengan dermaga.
Kontras sekali dengan rumah rakyat jelata yang ada di sana.
Bupati setempat mengungkapkan bahwa selama ini Kabupaten Penajam Paser Utara belum punya rumah dinas bagi pejabat.
Sehingga mereka harus mengontrak.
Tentunya kalau perintah dari kami adalah menyelesaikan dalam tahun ini.
Karena kenapa? Karena hampir 20 tahun Kabupaten Penajam Paser Utara itu tidak mempunyai rumah dinas.
Dan tentunya landscape yang kita bangun itu adalah bukan perencanaan baru.
Bukan jabatan saya, tapi jabatan sebelumnya.
Lalu bagaimana reaksi warganya?
Pembangunan kan sudah berjalan.
Warga berharap kesehatan dan kesejahteraan masyarakat tetap diperhatikan.
Ya, ya begitu sudah.
Lebih anunya itu.
Anunya kan dananya itu.
Tinggi, sedangkan kita di sini masih begini-gini.
Bupati menegaskan rumah jabatan bupati yang kini sudah berdiri dipastikan bukan milik pribadi.
Rumah itu sepenuhnya milik warga di Kabupaten Penajam Paser Utara.
Sehingga warga dapat memanfaatkan rumah tersebut untuk kegiatan kemasyarakatan.
Di tengah pandemi COVID-19.
Belum kunjung usai, pengadaan fasilitas mewah bagi pejabat daerah.
Pastinya akan menuai pro dan kontra.
Karena bagaimanapun juga.
Penanganan COVID-19 dan peningkatan kesejahteraan masyarakat.
Harus tetap menjadi fokus utama.